Berbanding terbalik dengan keadaan kemarin di pembukaannya.
Justru bursa saham utama kawasan Asia pada hari ini merangkak ke zona hijau.
Ini imbas dari rencana damai perang dagang antara Tiongkok dan Amerika Serikat.
Kita lihat seperti apa penutupan sesi 2 perdagangan pada sore hari ini.
Anda bisa lihat di tabel belakang saya, ternyata tidak bertahan lama pelemahannya, IHSG rebound kembali ke zona hijau.
Kemudian nilai transaksi sebesar 7,6 triliun rupiah dengan sebanyak 10,3 miliar lembar saham yang diperdagangkan.
Semakin mengkonfirmasi uptrend dengan berhasil IHSG menembus resistance 6.000.
Kemudian analis juga memprediksikan IHSG akan bergerak terkonsolidasi.
Cenderung menekan dengan rentang pergerakan support resistance di angka 6.180 hingga 6.
Pekan ini sentimen global masih menjadi faktor kuat mempengaruhi laju bursa.
Saham, investor diharapkan waspada terhadap penurunan prospek pendapatan Apple di Amerika Serikat yang dikhawatirkan membuat pelaku saham melego sahamnya begitu.
Kemudian rilis data PMI manufaktur baik untuk Asia dan juga Amerika Serikat mengalami penurunan, ini bercermin pada perlambatan aktivitas pabrik.
Dan tentu saja situasi ketidakpastian antara rally kesepakatan dagang antara Tiongkok dan Amerika Serikat masih mewarnai.